Tim Piala Thomas Indonesia dalam kondisi siap untuk menghadapi Kanada dalam pertandingan pertamanya hari Minggu besok di Impact Arena Bangkok.
Waktu 2 hari sebelum bertanding yang digunakan untuk beradaptasi dengan kondisi lapangan juga dirasa telah cukup.
Sudah menjalani latihan di Impact Arena sejak hari Jumat lalu.
Membuat tim Piala Thomas Indonesia mulai dapat beradaptasi dengan kondisi angin di lapangan yang pada awalnya dirasa cukup mengganggu.
Satu-satunya kendala bagi tim Thomas Indonesia jelang melawan Kanada adalah masih belum pulihnya kondisi Jonatan Christie yang terkena flu.
Hari pertama kita susah karena anginnya saya nggak tahu ini AC-nya mana yang dibuka, kayaknya kan menggunakan air condition ini.
Nah, sekarang hari kedua kita udah lebih bagus lagi.
Saya rasa semua hampir merasakan ini.
Mudah-mudahan ada perubahan lebih baik lagi dari sirkulasi angin ini.
Sektor ganda putra memang masih menjadi andalan Indonesia untuk meraih angka.
Selain ganda nomor satu dunia Kevin Sanjaya Marcus Fernaldi Gideon dan Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Indonesia juga masih memiliki ganda muda debutan di Piala Thomas, Muhammad Rian Ardianto dan Fajar Alfian.
Besok sih udah siap semua ya kalau dari pemain.
Cuma tinggal kita kan belum tahu siapa yang diturunin.
Jadi mungkin malam ini baru tahu.
Setelah kalah dari Denmark 2-3 di final Piala Thomas 2 tahun yang lalu,
Indonesia memang diharapkan dapat kembali meraih gelar yang terakhir diraih di tahun 2002.
Sementara bagi tim Piala Uber Indonesia, pertandingan pertama baru akan berlangsung hari Senin mendatang melawan Malaysia.
Erlangga Wisnuaji, Bangkok.